Ya, Dea, hari ini 7 November 2018 kita ternyata memperingati 15 tahun wayang.
Ditetapkan atau diakui oleh Perserikatan Bangsa-Bangsa sebagai warisan budaya dunia.
Bayang-bayang menurunnya minat generasi muda dalam mencintai seni tradisi ini.
Sempat menjadi kekhawatiran pelestariannya.
Namun kini teknologi telah memperpanjang nafas pelestarian seni tradisi adiluhung ini.
Informasi ini sekaligus menutup CNN Indonesia Today hari ini.
Saya Kartika. Dan saya Aldi Hawari, kami berdua pamit undur diri.
Selamat pagi, selamat melanjutkan aktivitas Anda dan sampai jumpa.
Ini adalah persiapan membuat studio mini untuk sebuah siaran langsung.
Bukan siaran langsung untuk berita ataupun pertandingan sepak bola.
Namun siaran langsung pagelaran wayang kulit semalam suntuk.
Persiapan harus sempurna karena pertunjukan ini bisa berlangsung terus-menerus hingga 7 jam tanpa henti.
aktivitas ini sudah diperoleh
Sudah dilakukan komunitas penggemar wayang Ki Seno Nugroho atau PWKS sejak Maret 2007.
Selain melestarikan budaya, menurut catatan PWKS,
Jumlah anggota dan subscriber di akun YouTube PWKS Live terus meningkat.
Setidaknya, dalam 1,5 tahun terakhir, jumlah subscriber di YouTube hampir mencapai 55 ribu.
Sedangkan jumlah anggota di grup Facebook mencapai lebih dari 30.000 anggota.
Mereka terdiri dari berbagai kalangan yang berasal dari seluruh penjuru dunia.
Itu semua akibat eksisnya.
Perkembangannya bagus, Mas.
Ini saya melakukan live streaming baru sekitar 1,5 tahun.
Tapi ini perkembangannya di YouTube udah sangat bagus.
Insya Allah Mas, untuk pagelaran wayang kulit di Indonesia, saya kira tidak akan punah.
Karena melihat dari penonton di YouTube itu banyak sekali, Mas.
Dan itu kebanyakan.
Orang Jawa yang di luar negeri itu, yang di luar itu sangat menanti-nanti kesenian dari kota asal usulnya.
Meskipun bukan yang pertama, namun jumlah penonton wayang kulit kanal ini terbanyak hingga saat ini.
Langkah ini pun mulai diikuti oleh dalang dan kanal-kanal live streaming lainnya.
Dulunya saya pesimis sih, Mas, masuk streaming itu, Mas.
Paling berapa puluh atau paling banyak berapa ratus itu.
Tapi ternyata setelah saya lihat-lihat loh kok semakin meningkat.
Dan setiap malamnya itu hampir, kalau setelah streaming pada malam libur itu hampir 5.000 lebih.
Itu bagi saya untuk pertunjukan seni tradisional luar biasa.
Ya bangga saja lah.
Akhirnya apa yang saya rencanakan dengan teman-teman BWKS itu bisa tercapai.
Bisa memperkenalkan wayang lebih luas lagi.
Pada 7 November 2003, wayang kulit diakui Organisasi Pendidikan, Ilmu Pengetahuan dan Kebudayaan Perserikatan Bangsa-Bangsa atau UNESCO sebagai salah satu warisan budaya dunia.
Berdasar tanggal inilah, maka setiap 7 November diperingati sebagai Hari Wayang Dunia.
Menyandang gelar ini bukanlah suatu hal yang mudah karena harus dibarengi dengan upaya melestarikannya.
Dan kini, perkawinan antara budaya dan teknologi telah membuat tradisi adiluhung ini terus lestari.
Hendra Setiawan, Yogyakarta.